Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Niluh Puspa.
Saudara, jelang bulan suci Ramadan bersamaan dengan libur panjang akhir pekan perayaan Nyepi,
Arus lalu lintas di jalur arteri Karawang dipadati pemudik yang datang dari arah Jakarta tujuan Cirebon dan sekitarnya.
Kendaraan pemudik terjebak kepadatan mulai dari Simpang Pade hingga lampu merah Karawang Timur dan wilayah Jalan Raya Klari.
Pemudik memanfaatkan libur panjang akhir pekan perayaan Nyepi untuk pulang kampung dan menjalankan puasa pertama bersama keluarga.
Tak hanya di jalur Pantura, Saudara, arus lalu lintas tol Jakarta Cikampek di hari kedua libur panjang akhir pekan awal puasa dan Hari Raya Nyepi.
Juga ramai pemudik yang akan pulang kampung untuk melaksanakan ibadah puasa pertama bersama keluarga.
Mengantisipasi lonjakan kendaraan, sejumlah persiapan terus dilakukan. Petugas seperti dilakukan.
Petugas, saudara, seperti penjagaan polisi untuk pengaturan arus lalu lintas.
Di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, kepadatan arus lalu lintas yang menuju ke arah Jawa Tengah terjadi.
Pemudik memanfaatkan libur panjang Nyepi untuk melaksanakan tradisi munggahan dan ziarah.
Serta menikmati puasa di hari pertama bersama keluarga.